Sementara pihak pemohon, yaitu Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, optimistis keterangan para saksi yang dihadirkan akan membuktikan kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Kuasa hukum pemohon mengaku puas karena saksi fakta dan saksi ahli mampu menjelaskan sejumlah masalah dalam penyelenggaraan pemilu.
Dalam sidang lanjutan gugatan hasil pemilu presiden di Mahkamah Konstitusi, pihak BPN menghadirkan sebanyak 14 saksi fakta dan 2 saksi ahli. Melalui metode teknologi informasi dan
Kuasa hukum pemohon Bambang Widjojanto mengatakan saksi fakta terakhir makin memperkuat sejumlah saksi sebelumnya bahwa ada indikasi kecurangan yang sudah dirancang dari awal.
Selain itu, keterangan dua ahli informasi teknologi, yaitu pakar IT Jaswarkoto dan Sugianto Sulistiono, akan membuktikan kecurangan lain bersifat TSM.
Yakni terkait daftar pemilih tetap fiktif, kesalahan memasukkan data, serta perubahan data C1 yang masif pada situng KPU.
Hingga penggelembungan suara untuk pasangan Jokowi Ma'ruf. Saksi-saksi yang kami hadirkan, terutama tiga saksi terakhir yang juga diawali dengan 13 saksi lainnya, itu mampu menjelaskan sebenarnya ada apa dengan problem.